Menjelang libur Natal dan Tahun Baru,
Taman Satwa Cikembulan Garut, Jawa Barat.
Mendapatkan satu penghuni baru.
Satu bayi orangutan lahir secara alami.
Namun di Sumatera Utara.
Bayi orangutan yang sempat viral.
Karena jadi korban perdagangan satwa.
Koleksi satwa dilindungi di Taman Satwa Cikembulan Garut, Jawa Barat bertambah.
Satu bayi orangutan berjenis kelamin betina.
Lahir secara alami 10 November lalu.
Dan baru dipublikasikan pertengahan Desember ini.
Kondisi bayi orangutan hasil perkawinan Jana dan Unyil.
Dalam keadaan sehat.
Walaupun kelahirannya berlangsung secara alami.
Induk orangutan juga sudah mulai menyusui.
Usai jalani observasi hampir sebulan.
Sama induknya mulai disusui.
Kita juga melakukan pengamatan.
Dengan tim medis dan dokter hewan.
Untuk terus observasi.
Langkah selanjutnya ini anak orangutan.
Selasa siang di Kabupaten Karo, Sumatera Utara.
Tim gabungan dari Kodim.
0205 Tanah Karo.
Dan tim medis dari Orangutan Information Center.
Dan beberapa bagian tulang.
Yang diduga bayi orangutan berumur 11 hingga 12 bulan.
Mungkin dalam kejadian ini.
Tinggal tengkoraknya itu bisa jadi.
Karena disebabkan oleh
Dimakan oleh anjing.
Karena di sekitaran juga banyak anjing saya lihat.
Saya berharap nanti kita juga bisa menemukan.
Bagian-bagian yang lain.
Apakah ada kekerasan terhadap satwa ini?
Ataukah hanya mati karena
Penemuan ini berawal saat petugas mendapatkan
Video bayi orangutan.
Yang akan diperjualbelikan secara online.
Petugas pun langsung melakukan pencarian.
Namun saat tiba di lokasi Desa Rih Tengah,
Kecamatan Kutabuluh.
Tim gabungan menemukannya sudah dalam keadaan mati.